Kehadiran pocong ini justru menjadi daya tarik.
Bagi para pedagang dan pengunjung pasar.
Beberapa bahkan sengaja berfoto dengan pocong.
Dalam sosialisasi ini,
Petugas masih mendapati sejumlah warga.
Yang tidak menggunakan masker.
Polisi pun langsung membagikan masker kepada masyarakat.
Corona takut, Pak. Kalau pasar di sini pada pakai masker semua, Bu? Pada pakai masker, alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah, pada masker semua. Alhamdulillah pasar sini Pada masker semua, Pak. Kalau mau beli juga saya suruh pakai masker. Sengaja kami tampilkan dengan pocong, maksudnya adalah
Untuk mengingatkan masyarakat.
Supaya tidak menganggap remeh COVID-19.
Karena kita ketahui bahwa semakin hari.
Banyak yang semakin terpapar COVID-19.
Sosialisasi penggunaan masker juga terus dilakukan di daerah lain.
Seperti di Kota Tangerang.
Pemerintah Kota Tangerang pun akan menerapkan sanksi.
Berupa denda Rp100.000.
Kepada masyarakat yang membandel tidak memakai masker.
Rencana sanksi denda ini dilakukan.
Karena saat ini sanksi sosial tidak membuat jera masyarakat.
Kita sudah mulai melakukan sanksi sosial.
Nah, sekarang dengan adanya sanksi administratif yang 100 ribu.
Ini sedang kita siapkan perwalnya begitu untuk tata laksananya.
Pemerintah Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Telah menerbitkan peraturan bupati.
Yang mengatur sanksi atau denda bagi warga.
Yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Baik individu maupun pelaku usaha.
Warga yang kedapatan melanggar tidak memakai masker.
Dan tidak menjaga jarak akan didenda Rp10.000.
Sedangkan bagi pelaku usaha yang tidak menerapkan protokol kesehatan,
Ancaman berupa pencabutan izin usaha.
Dan denda maksimal 5 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.